Gusur kita gitu aja dong, Kak.
Kita mau tinggal di mana lagi? Kasihan anak-anak, Kak. Iya, kakak juga nggak tahu sih. Tapi.
Kita harus pikirin jalan keluarnya. Iya, kalau ada. Kalau nggak ada jalan keluar? Ya, kita pindah ke Jogja. Rumah penampungan ini kita bubarin. Opi nggak setuju, Kak. Apa kakak tega ngebiarin anak-anak ini tidur di jalanan? Kakak juga nggak tega, Pi. Tapi kita nggak punya jalan.
Kliennya macam-macam, minta ini, minta itu.
Wah, akhirnya rapatnya jadi panjang.
Loh, kok sepi? Laura mana?
Kan ke Bandung, Dad.
Kok ke Bandung? Ini kan hari sekolah.
Dia itu pengen cobain mobil barunya sama teman-temannya terus ke villa.
Loh, kenapa kamu izinin sih? Kan bisa nunggu sampai akhir pekan.
Ah, Daddy kayak nggak tahu Laura aja. Kemauan dia kan harus diturutin, Dad.
Eh, Daddy, udah pulang.
Kamu dari mana?
Emang Mami nggak cerita?
Loh, kamu kan tahu peraturan yang sudah Daddy tetapkan di rumah ini.
Pulang sekolah langsung pulang, nggak boleh ke mana-mana.
Ini malah jalan-jalan bukannya belajar.
Daddy, kok marah-marah sih?
Kalau bete di kantor tuh nggak usah bawa-bawa ke sini.
Ya, tapi kan.
Daddy, kalau aku cepet-cepet pulang juga nggak ada gunanya kok.
Daddy juga belum pulang.
Aku suka banget mobil barunya. Tapi
Aku nggak suka warnanya. Aku pengen mobil yang lebih baru lagi yang warnanya tuh ungu.
Apa? Kamu mau ganti mobil?
Ih, Daddy tenang dong.
Kalau nggak boleh bilang aja, aku cuma bilang kalau.
Laura, kamu pikir mobil itu kayak buah-buahan yang tumbuh di pohon, tinggal petik aja.
Itu dibeli pakai uang.
Daddy spesial beli buat kamu karena kamu minta mobil. Sekarang minta ganti.
Gimana sih cara kamu seperti itu?
Kamu nggak tahu aturan ya.
Daddy kerja keras untuk cari uang untuk kamu dan untuk keluarga ini.
Mami, kenapa sih Daddy kayak gitu?
Kamu selalu manjain dia sih.
Jadinya seperti ini nih, nggak tahu aturan, keras kepala.
Udah nggak pakai otak nih.
Nih, sekarang kalau kamu nggak suka dengan mobil yang Daddy berikan,
Oke, Daddy akan tarik mobil itu dan mulai sekarang kamu nggak punya mobil lagi.
Dan kalau kamu tidak berubah, bukan hanya mobil yang Daddy tarik, tapi semuanya Daddy tarik.

Daddy udah gak sayang lagi sama aku. Aku benci sama Daddy.
Udah biarin aja, nggak usah disusul.
Dia harus dikasih pelajaran supaya dia bisa tumbuh menjadi anak yang berguna.
Kamu sih manjain melulu.
Kok jadi mami sih?
Kamu dong, Dad.
Ada apa, Bi?
dedy jahat dedy jahat
aku nggak mau
Sampai jumpa.
ada apa bi